Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Siang, Saudara, bersama saya Yan Rahman.
Saudara, kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki oleh geng motor di Cirebon, Jawa Barat.
Hingga saat ini masih menjadi sorotan publik.
Kuasa hukum 8 terpidana yang telah divonis dalam kasus ini.
Mengungkap sederet kejanggalan dalam penanganan perkara ini.
Kepada seluruh warga negara Indonesia.
Agar jangan membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami.
Yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
8 tahun bergulir, kasus pembunuhan Vina dan Eki oleh geng motor di Cirebon, Jawa Barat.
Masih meninggalkan teka-teki.
Tiga kuasa hukum dari 8 terpidana.
Kasus ini kini mulai buka suara.
Mereka yakin 8 orang terpidana.
Yang divonis hukuman kurungan penjara seumur hidup.
Para kuasa hukum menyebut ada kejanggalan.
Dalam penanganan kasus ini oleh pihak kepolisian.
Mulai dari kejanggalan perbedaan kronologi,
Hingga perbedaan antara tuntutan di persidangan.
Dengan hasil visum dan otopsi dari dokter forensik.
Bukan terdakwa yang ada di dalamnya, bukan pelakunya.
Kalau kami yakin bukan pelakunya.
Silahkan dianalogikan sendiri, disimpulkan sendiri.
Dari tuntutan dan hasil visum aja.
Korban meninggal karena tusukan di dada, di dan perut.
Tetapi dari hasil visum maupun otopsi.
Tidak ada luka akibat tusukan.
Benda tajam.
Pakaian yang dikenakan korban.
Tidak ada bekas bolong tusukan samurai.
Yang disebut di dalam tuntunan samurai pendek dan samurai panjang.
Kuasa hukum 8 terpidana juga angkat bicara.
Soal temuan sperma di tubuh almarhumah Vina.
Mereka menyayangkan pihak kepolisian dan dokter forensik.
Tak bisa mengungkap siapa pemilik sperma tersebut.
Bahkan, persidangan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Sama sekali tak pernah membahas soal pemerkosaan.
Kalau dari hasil otopsi,
Hasil pada saat ini bukan hasil otopsi.
Sih ketika pertama kali datang ya.
Cuman tidak juga dapat dijelaskan sperma itu milik siapa.
Dokter juga tidak bisa menjelaskan itu.
Kalau otopsi ada pemerkosaan atau apa, Bu? Hasil?
Di dalam persidangan tidak pernah bercerita masalah pemerkosaan ya Pak? Ingat
Di dalam dakwaan tidak ada masalah pemerkosaan. Oke.
Sementara itu, pasca penetapan DPO tiga buron kasus pembunuhan Vina dan Eki,
Kepala Desa Banjarwangunan menemukan 24 nama yang sama
Setelah 5 hari penelusuran.
Nama yang sama dengan terduga pelaku yang buron.
Yakni 15 orang untuk nama Andi dan 9 orang untuk nama Dhani.
Sedangkan untuk nama Peggy atau Perong tak ditemukan.
Petugas mengaku kesulitan dalam mencari pelaku.
Tak disertai foto dan alamat lengkap.
Dan mengecek cross check langsung atas nama yang sesuai dengan DPO itu. Satu.
Yang pertama itu Peggy itu nggak ada cross checknya di sini.
Dan Andi, ada nama Andi itu hampir 15 orang.
Tidak ada terbukti bahwa yang sesuai dari DPO itu tidak ada.
Dan yang terakhir Dani.
Dan ini di kami ada data 9 orang.
Di atas cross check, hasil cross check langsung ke lapangan dan.
Hasilnya nol juga, nggak ada.
Satu terpidana kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Saka Tatal yang telah bebas 2020 lalu.
Dalam program Sapa Indonesia menceritakan saat dirinya ditangkap.
Di kantor polisi, dirinya diperlakukan tidak manusiawi.
Dan dipaksa mengaku terlibat kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Dikasihin, udah ada polisi, saya nyamperin.
Tanpa ada pemberitahuan apa kepada informasi kepada Saka?
Lalu di kantor polisi apa yang ditanyakan kepada Saka?
Entah ruangan apa itu disatuin.
Habis disatuin ada kekerasan sedikit.
Habis kekerasan ada juga yang dipisah.
Sebelumnya, ayah Eki, Ibtu Rudiana,
Menyatakan dirinya telah berusaha keras untuk mengungkap kasus ini. Sisanya sedang kami perjuangkan.
Saat ini, Bareskrim Polri telah memberikan petunjuk.
Demi tuntasnya kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Yang terjadi sejak 2016 silam.
Kita langsung tanyakan kepada jurnalis Kompas TV,
Fida Alatas di Mapolda Jawa Barat.
Apakah sudah ada titik terang dari pencarian tiga pelaku pembunuhan Vina?
Kalau dari pihak kepolisian Polda Jabar.
Terus mendalami kasus ini.
Utamanya adalah terkait dugaan adanya tiga pelaku lainnya.
Yang saat ini masih dalam status buron.
Yang diduga terlibat dalam kasus pembunuhan.
Dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon.
Yang terjadi 8 tahun lalu.
Dan pada akhir minggu lalu.
Dan juga saudara kepolisian dari Polda Jawa Barat.
Ini juga telah merilis identitas.
Dari ketiga pelaku buron.
Beserta dengan ciri-ciri fisiknya.
Namun yang terus disebut-sebut oleh pihak kepolisian atau polisi.
Terkait dengan tantangan atau mungkin kendala.
Dari penyelidikan kasus ini adalah.
Yang bisa kemudian ditelusuri oleh pihak kepolisian.
Terkait ketiga buron tersebut.
Berdasarkan keterangan dari pihak kepolisian.
Ini masih merupakan informasi yang samar.
Pasalnya ketiga nama ini.
Ditetapkan oleh pihak kepolisian.
Berdasarkan keterangan dari pelaku.
Juga telah menjadi terpidana dari kasus pembunuhan.
Dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon ini.
Atau keterangan yang menyebutkan bahwa.
Adanya tiga pelaku lainnya.
Dalam kasus pembunuhan dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon.
Oleh kedelapan tersangka dari BAP.
Yang diberikan begitu ya.
Saat mereka kemudian kembali diperiksa di Polda Jabar.
Sebetulnya makin banyak pertanyaan.
Dan juga teka-teki dari kasus Vina Cirebon.
Di mana ada sejumlah informasi.
Yang menyeruak begitu ya ke publik.
Terkait adanya dugaan kejanggalan.
Dalam persidangan dari kasus pembunuhan.
Oleh kuasa hukum salah satu terpidana.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Yang saat ini atau sejak tahun 2020 lalu.
Dan inilah juga yang.
Dapat menjadi pertimbangan juga dari pihak kepolisian.
Penanganan penyelidikan kasus ini, Yan.
Termasuk dengan menyebarkan biodata.
Melaporkan langsung dari Mapolda Jawa Barat.